Saya Irfan. Nama Tama udah lama saya tinggalin. Di mana dia? Di mana anaknya Kak Sofia?
Tangis dan pedih. Namun kini kamu menatapku dengan cinta.
Jess mau nanya dong.
Adi lagi tugas di luar negeri.
Kapan sih pulangnya, Pak?
Dia tuh kenapa sih sibuk banget?
Sampai gak pernah nelfon Jess.
Kenapa sih, Pak?
Iya juga ya, Jess ya.
Kamu bener tau gak?
Itu Adi tuh udah.
Kurang ajar banget.
Bisa sampai gak ngabarin kamu.
Papa patahin aja pak tulangnya.
Jangan dong, Pa.
Tolong sampein aja sama dia.
Kalau Jess kangen ya, Pa.
Oke, yaudah nanti Papa kasih tahu ya.
Makasih ya, Pa.
Salam buat pacarnya.
Neneng yang di Jakarta ya, Om.
Mbak. Jalan, Pak.
Enggak, ke alamat tadi siang.
Aku udah bilang sama papa aku.
Katanya nanti akan disampaikan sama Adi.
Ya, saya penasaran banget sama muka pacar kamu.
Kamu aja cantik.
Pasti muka pacar kamu ganteng.
Kasian papa kamu, Jess.
Kayaknya pembantunya lagi pulang kampung deh.
Soalnya papa kamu.
Punya baju warna-warni, pakai bajunya hitam terus.
Mendingan laundry di tempat Neneng aja. Neneng biasanya laundrynya di Paris.
Enggak, Neng, kamu sok tahu.
Papa aku setiap tanggal 23 September selalu pakai setelan hitam-hitam.
Hari ini 23 September.
Sus, saya boleh pinjam handphone suster?
Kamu ngapain jam segini belum tidur?
Kok lagi foto-foto?
Ntar dulu, kan aku lagi ulang.
Tahun. Aku lagi mau foto-foto.
Foto sama barang-barang yang dikasih buat aku.
Mas, daripada kamu diem aja, kamu bantu fotoin dong.
Siapa bilang saya diam aja?
Saya mau ganti baju.
Anting, kalung, mahkota.
Jangan miring dong, Mas. Masa aku ikutan miring juga?
Nah, gimana?
Nah, lurus gitu.
Iya, ini bener.
Tuh udah banyak.
Udah bagus kan?
Kok fotonya miring sih, Mas?
Tapi kan banyak tadi, saya nggak fotoin cuma satu.
Miring semua. Fotoin lagi, fotoin bener.
Ya udah sini sini.
Tuh. Udah kan? Udah kan?
Rena juga bukan fotografer, tapi Rena bisa.
Udah, ya, udah ribut ya.
Mas, kamu, aduh, kayak angle jangan dari situ deh, Mas.
Nggak tahu lah. Tapi biar kelihatan kurus.
Udah kan? Kurus.
Ya udah sini sekali lagi, sekali lagi.
Tuh gendut lagi kamu.
Ya udah sini, sini saya fotoin sekali lagi.
Eh, tar dulu.
Ini ada yang nelfon.
Aku angkat ya.
Tebak ini siapa?
Ini kamu nelfon pakai telepon siapa?
Kok kamu tahu nomor Mbak?
Kan Mbak Andin gak pernah ganti nomor dari dulu.
Kamu sehat, Elsa?
Sehat dong, Mbak.
Hari ini gue bahagia banget tau.
Bagus kalau gitu.
Aku

it's untuk mbak

orang itu brooke
barang guru mbak itu
mbak glvanya juga
Happy birthday.
Mbak.
oke baik boleh berat sih
Semoga lo selalu sehat ya, Mbak.
Bisa jadi ibu yang hebat.
Buat Reina dan calon anak lo.
Mas senang banget.
Ucapin ulang tahun, Bel.
Ulang tahun sama kamu, Sa.
Mama juga doain semoga kamu sehat terus.
Bayinya juga sehat.
Dan selalu bahagia ya, Elsa.
Ingat pesan gue.
Jangan pernah deket-deket lagi sama Nino.
Mbak selalu ingat pesan.
Ingat pesan kamu.
Iya Mbak, makasih ya.
Teleponnya udah dulu ya.
Mau dikasih ke suster.
Mati lagi di depan.
Biarpun cuma foto rekayasa.
Tapi aku bahagia banget.
Syukurlah kamu suka, Nak.
Meskipun kamu belum sempat.
Ketemu mama kamu di dunia.
Mama kamu bisa lihat kamu dari surga, nak.
Mama kamu pasti bangga.
Kamu jadi anak yang baik.
Sesuai harapan mama kamu.
Dan juga papa.
Maaf, Anda cari siapa?
Ya, saya sendiri. Anda siapa?
Setelah bertahun-tahun saya mencari.
Akhirnya hari ini saya berhasil menemukannya.
Orang paling menderita.
Atas perbuatan Anda pada kakak saya.
Kamu masih hidup, Tama?
Anda ngarepin sebaliknya.
Ngarepin saya mati, Mas.
Tama, Mas gak mungkin ngarepin begitu.
Pihak rumah sakit bilang.
Korban kecelakaannya Sofia dan Pratama.
Mana mungkin Mas berpikiran begitu, Tama.
Lindungilah keluarga hamba.
Dari orang-orang jahat yang mau mencelakai keluarga kami.
Agar kami bisa segera terlepas dari teror-teror yang menimpa keluarga ini.
Tidak lupa hamba juga memohon kepadamu ya Allah.
Jaga selalu anak hamba Aldebaran.
Berikan dia kekuatan sebagai seorang kepala keluarga di rumah ini.
Lindungilah juga Andin.
Istrinya.
Supaya Andin bisa selalu sehat.
Dan bisa melahirkan anaknya dalam keadaan sehat walafiat tanpa kurang suatu apa pun.
Kabulkanlah ya Allah.
Ya Rabbal.
Ini Bu, saya mau tanya soal yang kemarin itu, Bu.
Apa benar orang itu yang Ibu maksud?
Saya sudah cek ke Rumah Sakit Sejahtera.
Pasien itu bukan.
Dennis yang saya cari.
Berarti saya sudah salah orang.
Besok itu subuh saya akan kembali ke Jakarta.
Dengan penerbangan paling pagi.
Nanti setibanya di Jakarta.
Saya akan langsung mampir ke rumah ibu ya.
Take care ya, Pak. Hati-hati di jalan.
Terima kasih, Pak Sanusi.
Gak berusaha nyari tahu, Mas.
Mas, dengerin Mas dulu.
Masuk ke rumah sakit.
Dan pihak rumah sakit nggak kasih tahu apa pun sama Mas.
Bahkan makamnya Sofia.
Dan kamu, Mas nggak tahu.
Mas nggak tahu makamnya Sofia di mana.
Tolong kasih tahu sama Mas.
Kejadiannya gimana, Tama?
Kasih tahu sama Mas.
Oke, kalau emang pengen tahu.
Kakak jangan sedih terus.
Anak dalam kandungan kakak.
Aku tahu kakak lagi sedih.
Tapi udah dong.
Hidup kakak itu masih berlanjut.
Kakak itu harus mikirin.
Bayi dalam kandungan kakak.
Pokoknya Kak Sofi tenang aja.
Aku bakal bantu untuk membesarin bayi kakak.
Aku gak usah kuliah, Kak.
Nanti aku langsung kerja aja buat bantu kakak. Gimana?
Udah dong, Kak.
Kakak itu gak pantas buat nangisin laki-laki macam dia.
Pokoknya malam ini kita ke Jakarta.
Kita lanjutin hidup di sana, oke?
Nah, gitu dong.
Anak kakak itu juga harus sehat.
Nanti kalau dia udah dewasa.
Pasti bakal cantik banget.
Aku punya ide.
Gimana nanti kalau kita ke Jakarta?
Kita nginep di tempat temen aku.
Atau kakak mau nginep di tempat teman kakak?
Itu keluarganya baik banget loh, Kak.
Mereka pasti welcome banget.
Tapi kan kakak nggak enak ngerepotin mereka.
Yang namanya teman itu.
Itu pasti bakal saling bantu.
Apalagi kalau ngeliat temennya lagi susah.
Udah malam banget.
Kakak tenang aja.
Jangan ngebut ya.
Gak tau nih, Kak.
Kayaknya mogok deh.
Terus gimana dong?
Kayaknya kita harus cari bengkel, Kak.
Kira-kira berapa lama ya?
Ini mah lama, Mas.
Harus turun mesin.
Aduh, gimana ya?
Kalau tetap di Bogor.
Aku sama Kak Sofia mau nginep di mana?
Kak Sofia kan lagi hamil gede.
Mungkin aku ajak tidur di masjid.
Mending aku sama Kak Sofia naik bus aja deh.
Gimana kalau kita ke Jakartanya naik bus aja ya?
Iya, nggak apa-apa, Tam.
Gara-gara aku motornya jadi mogok.
Mau gak mau kita.
Kita ke Jakartanya jadi naik bus deh.
Gak apa-apa, Tam.
Motor saya tinggal ya, Pak ya.
Berapa lama ya, Pak?
Besok sore deh, minimal udah jadi.
Besok atau lusa saya ambil ya, Pak.
Kok lama banget sih Tam busnya?
Iya nih, Kak, sabar ya.
Mau ke Jakarta, Dek?
Kebetulan saya mau ke Jakarta.
Sekalian aja naik mobil saya.
Emang bisa ya? Kira-kira berapa?
Daripada kita nunggu bus kemaleman.
Yaudah Pak, boleh Pak.
Terus kenapa kalian bisa kecelakaan?
Tama, kasih tahu Tama.
saya mana punya rumah
kimi juga sama
saya udah ngessag ini

Iya apa enggak?
Kamu gak usah sok-sok.
Pura-pura lupa deh.
Kamu mau ngasih kejutan buat aku lagi?
Mau bikin aku kaget-kaget lagi ya?
Kejutan apa lagi?
Hari ini kan udah.
Buat besok, bukan hari ini.
Ya besok kenapa?
Iya, kenapa besok?
Kamu gak tahu besok kenapa?
Besok kan tanggal 24.
Belum 1 tahun pernikahan kamu udah lupa, Mas.
Lah, ini aja lupa.
Gak usah kejar-kejar aku.
Punya istri ngambekan.
Aku bilang kan gak usah ngejar-ngejar. Udah lah, gak.
Ya udah, rayainnya bulan depan aja ya.
Kalau nanti teror terornya udah selesai.
Baru kamu mau pergi ke mana?
Aku mau ke Bali.
Aku pengen baby moon terus foto di sana.
Mau ke Bali, ke luar negeri, boleh.
Asalkan terornya selesai ya.
Lihat apa enggak ya?
Terus terang lihat kalian bahagia gini.
Tadi mau ngomong jadi kayak.
Ya gak malu lah, gak usah malu, kenapa sih?
Kalian kan suami istri yang sah.
Di hadapan Tuhan.
Dan juga di mata hukum.
Terus tambah mesra gimana?
Itu mama sampai.
Mau ngomong jadi lupa.
Pak Sanusi datang ke rumah.
Pengen kalian ketemu Pak Sanusi.
Tolong Pak Sanusi untuk mencari Dennis.
Ya sekalian aku mau tanya-tanya sama Pak Sanusi.
Pak Sanusi kan pernah jadi asistennya Pak.
Saya kasih tahu ya.
Mobil yang kami tumpangi kecelakaan, Mas.
Mobilnya meledak.
Tak kenal maka tak sayang.
Perkenalkan, nama saya Pratama.
Nama Mbak sama Ade siapa ya?
Nama Bapak Pratama.
Nama saya juga Pratama loh, Pak.
Salam kenal, Pak.
Ini kan masih lama.
Mendingan tidur aja dulu.
Nanti kalau udah sampai.
Oh, gitu ya.
Udah, makasih ya, Pak.
Mendingan tidur aja, Kak.
Menuju rumah sakit di Jakarta.
Lebih tepatnya demi keselamatan putrinya.
Demi kelahiran putrinya.
Tahu, Mas, 10 menit setelah putrinya lahir.
Kakak saya itu menghembuskan nafasnya yang terakhir.
Kau tahu siapa yang ngubur.
Mas tahu setelah saya pulang.
Saya nyari putrinya Kak Sofia.
Udah nggak ada. Anda yang
Mas yang bawa.
Waktu Mas dapat kabar Sofia kecelakaan itu subuh.
Mas langsung berangkat ke Jakarta.
Sofia dan kamu udah gak ada.
Suster bilang dibawa keluarga korban.
Mas mau cari ke mana?
Mas gak tahu mesti cari ke mana.
Adalah anak Mas dan Sophie.
Itu yang Mas lihat.
Kita.
tolong tahu benar kita bicara ya daripada
katakan sama tuhan
Kalau tas ini saya tinggal di mobil.
Nanti jadi memancing orang buat berbuat kriminal lagi.
Saya bawa aja deh.
Kok saya, Bu, yang melamun?
Iya, Mas itu bawanya itu ngebut.
Hampir nyelakain anak saya. Oh, Mama.
Udah, Ma, aku yang salah memang.
Mas, maaf ya, tadi saya memang yang salah.
Ya, Mas. Aduh Ren, kamu itu hati-hati dong.
Coba kalau tadi sampai keserempet gimana?
Ren, kamu bawa tas siapa itu?
Ini kan tas perempuan.
Tadi ketinggalan pas meeting di kantor Pak Al.
Oh, kalau itu mah dia pasti sengaja ninggalin tasnya.
Biar kamu tuh anterin ke rumahnya.
Besok pagi kamu antar ya.
Antar tasnya ke rumahnya.
Terus kamu ajak dia ngedate.
Udah, kita masuk yuk.
Aku udah capek bersih bersih.
Jangan-jangan tadi Randy itu ngelamun karena mikirin Mbak Catherine.
Ya Allah, makasih.
Sepertinya putra kesayanganku itu lagi jatuh cinta.
Tama, kamu sekarang tinggal di mana?
Nama Tama udah lama saya tinggalin.
Di mana dia?
dia udah menikah
gak tinggal disini
Dia udah.
Menikah.

Tinggal di sini.
kaya bisa pertemukan saya sama dia

Tapi Van, boleh saya minta tolong kasih tahu ke Mas.
Mas mau ziarah ke Sofi.
Mas mau lihat.
Kalau Mas lihat baju saya hitam-hitam seperti ini.
Ini tandanya saya lagi berkabung.
Tepat hari ini.
Yang mana Anda salah satu penyebab utamanya.
Atas kesalahan Mas di masa lalu.
Atas kesalahan Mas sama kamu.
Dan juga almarhumah Sofia.
Mas tahu mungkin.
Mungkin ini sekarang udah gak ada gunanya buat kamu.
T.